Kementerian Agama mengusulkan biaya perjalanan ibadah haji tahun 2022 senilai 45 juta rupiah per jemaah, lebih besar dibanding tahun-tahun sebelumnya.
Pada 2019 dan 2020, Kemenag dan DPR sepakat menetapkan ongkos haji sebesar 35,2 juta rupiah.
Namun, haji pada 2020 dibatalkan karena pandemi COVID-19.
Dilansir cnnindonesia.com, Menteri Agama Yakut Kholil Qoumas mengatakan,
Besaran biaya haji ini diambil untuk menyeimbangkan antara beban jemaah dengan keberlangsungan penyelenggaraan ibadah haji di masa mendatang.